No, lihat no, no, no, lihat no. Begitu.
Berarti kita harus ngambil tindakan.
Ini yang membuat gua marah-marah sama lu.
Bener-bener lo bikin gua emosi lo.
Kemudian duitnya lu makan sendiri, nggak bagi-bagi gue.
Persahabatan macam apa?
Kalau begitu udah jelas.
Berarti lu harus ngejar gue.
Tapi gua kasih tau nih, Re.
Kalau gue dikejar, lari.
Lu nggak ngejar, gua nggak mau lari.
Boleh, siapa yang larang?
Awas lu nggak ngejar.
Apa? Kayak lomba balap anjing.

Palanya kecil, pantatnya gede, kita ada sengketa.
Dia ngapain sih di sini?
Kok berdua doang?
Ya ngumpet lah.
Emang kita dikejar sama siapa?
Sama yang atuh tuh bumbu kecap yang agak bulat.
Kurang kerjaan nih ya.
Mau tuh duit balik ke dia atau mending kita jajanin?
Dengan beli ayam lah.
Banyak masalah ya?
Jangan lupa minum Labusta.
Larutan busa tape.
Bisa aja lu, Bang.
Ngadu kenapa sih?
Perasaan gua gak enak, Mat.
Gak enak kenapa?
Lo lihat nih tempat.
lo liat ya bau bau
iya cium baunya
Yang hitam tuh.
Oh, yang begini.
Juga nongol.
Mendingan lo tengok kiri.
Giliran gue nengok kanan. Yoi. Aman. Aman. Kalau gini gue tenang. Ah. Matt, kan gue bilang lu jangan bunyi. Kalau lu bunyi begitu suka nongol.

Gua tahu. Iya. Nggak usah diulang. Berarti kita harus ngambil tindakan. Gimana caranya? Berdiri pelan-pelan. Pelan-pelan. Pelan-pelan. Set. Jangan.
Gimana kita?
Aduh, maaf ya, kita namu cuma sebentar.
Mas, masuk gigi satu, Mas.
Kabur! Wah. Aduh.
Jatuh. Ya. Urusannya jadi mungut sampah gua. Ya, tolongin gua, Her. Gini aja minta tolong lu. Aduh, lu kan temen SMA gua ya.
Ya si Jali udah nggak nyampe semeter suara.
Wow.

Apaan sih nih? Gara-gara lu, gue jadi jatuh nih. Tangan gue sakit. Gara-gara lu ya. Nih, badan gue pada gatel.
Kena sentuhan. Kena rumput. Bilang dong. Lo berdua, lo lihat cucu gua nih, jatuh badan sampai bengkak begini. Lah, kan emang dari lahir.
Udah, gua mau lewat ke sana. Lu ngapain sini? Hah? Gua lewat sini, nolak dikejar anjing. Gua dikejar orang. Aduh. Gedean orang kan? Ini minggir.
Sepertinya ada yang menarik. Iya. Apakah kita akan membeli tiket VIP? Ayo kita nonton. Ayo. Sabar. Aman kan? Udah.
Lu berat banget sih gua gendong. Awas jangan lari lo. Mana tuh bocah? Banget tuh bocah. Bentar, Met. Yuk.
Seru nih pertandingan.
Waduh. Emang nggak ke mana? Maaf ya bang, sepeda saya ambil. Iya, pakai aja.
Akhirnya balik juga.
Oke. Ntar gua samperin ke rumah lu. Belum selesai urusannya. Maka.
Oh my darling, oh my darling, oh my darling sekarang.
Mana ya? Kenceng banget larinya.
Ngapain lu berdua di sini?
Ngumpet dari siapa? Ya.
Nanya lagi yang tadi.
Yang bapak-bapak tadi tuh.
Bagus juga loh. Tapi gue salut sama lo berdua. Punya nyali ya, Metre.
Nggak tahu, Met. Tahu.
Kalau kata orang kampung sini sih, saben ketemu ular dicelupinnya di situ.
Nah, betul tuh.
Berarti di gentong ini ada ular dong?
Ya nggak tahu juga ya. Cuman kalau lu berasa ada uget-uget ya udah pasti deh.
Kayaknya beneran nih.
Kami berdua tidak sengaja.
Masuk gigi.
Gimana es krimnya, enak gak?
Dari mana atuh kamu teh kenapa baru pulang sayang?
Udah Siti, anak gak usah diomelin.
Siapa juga yang ngomelin, Mang?
Aduh, kenapa gue yang disalahin?
Tau gitu anak lu biarin gue telantarin, biar dijual sekalian.
Tapi makasih ya, Mang ya.
Hatur nuhun udah jagain anak aku.
Makan es krim.
Ya enggak lah, duit gue.
Tadi gue mau beliin dia es krim yang murah.
Gue beliin yang mahal.
Sebenarnya harganya tuh 25.000.
Cuman berhubung kan dia cucu gua.
Udah ceban aja ceban.
Oh, ada banget sih, pas banget.
Baju doang kayak model, pengetahuan kurang.
Nih, tuh, udah beres ya.
Naon deui emang 10.000.
Iya, emang 10.000 harga es krimnya.
Itu kan buat anak lo, buat gua.
Lele. Ya udah tuh kan anak saya juga cuma satu es krimnya.
Emang beres sendiri aja.
dah salah juga orang tua
Berarti besok nyari es krim yang murah.